Rabu malam, puluhan supporter mulai memadati loket tiket pertandingan Piala Gubernur Jawa Timur.
Yang akan mempertemukan Persebaya Surabaya kontra Persija Jakarta.
Pertandingan ini akan digelar di Stadion Gelora Delta Sidoarjo Kamis sore pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Para supporter ini sudah mendatangi stadion sejak sore lantaran mendapat kabar bahwa loket tiket sudah dibuka sejak Rabu petang.
Bahkan untuk menghindari kehabisan tiket, puluhan supporter rela menginap di halaman stadion.
Demi mendapat tiket yang baru dibuka pada Kamis pagi pukul 8.
Kurang tahu Pak, rencana tadi di Facebook atau di medsos itu katanya jam sore tadi.
Ternyata kita ke sini nggak ada yang dibuka.
Akan bertahan atau bagaimana?
Bertahan, Mas. Takutnya nggak kebagian kayak Piala AFF kemarin.
Ini loket dibuka besok pagi bagaimana? Mau nunggu atau bagaimana?
Tidur sini ya?
Sementara itu, untuk menghindari terjadinya bentrok yang tak diharapkan,
Kepolisian Resort Kota Sidoarjo telah menyiapkan 7.000 personil gabungan.
Brimopolda Jatim juga ikut mengamankan pertandingan ini.
Selain menyiapkan petugas keamanan dengan jumlah banyak,
Pihak kepolisian juga berharap suasana kondusif bisa datang dari pendukung kedua kubu.
Yakni Bonek sebagai supporter Persebaya dan Jakmania sebagai pendukung Persija Jakarta.
Pengamanan laga final nanti akan menjadi perhatian utama pemerintah setempat.
Mengingat rivalitas kedua kubu sejak dulu.
Serta pengalaman rusuh kala laga semifinal sebelumnya.
Laga semifinal Piala Gubernur Jatim antara Persebaya kontra Arema Malang.
Selasa lalu berlangsung rusuh.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa juga menyampaikan permintaan maaf.
Kepada seluruh masyarakat Jawa Timur atas insiden tersebut.
Pernyataan ini disampaikannya saat berkunjung ke Kabupaten Jombang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.